Lama banget sih datangnya.
Hampir aja gue tinggalin.
Ada urusan penting tadi.
Pasti urusan cewek kan?
Aku sama Andin lagi di Pandora Cafe, Ma.
Mama habis nganterin Rena cek gigi ke dentist.
Kalian jangan lama-lama ya.
Mama mau bikin barbecue party di rumah.
Sebentar lagi aku sama Andin pulang ya.
Yuk, let's go.
Kita party barbecue.
Mama udah nunggu kita di rumah.
Sambil nunggu kabar dari Randy.
Saya balik dulu ya.
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
sambil nunggu kita
Aku
Stanford Cafe.
Ricky mau ke.
Waalaikumsalam. Selamat sore, Ibu Jasmina Putri Jelitanya.
Selamat sore, Kiki.
Ibu, semuanya diperintahkan sama ibu udah Kiki siapin di halaman.
Aduh, hebat sekali kamu. Thank you ya.
Mirna, kamu mandiin Rena ya. Habis itu siap-siap kita mau party.
Rosa. Beneran kan, Bu, kalau Mbak Andin sama Mas Al pulang ke rumah ini?
Ya bener lah, mereka sedang on the way. Paling bentar lagi sampai ke rumah sini. Kamu tuh ya.
Bahagia banget, Bu. Akhirnya rumah ini kembali ceria seperti sedia kala. Terus udah gitu pasti nggak lama lagi.
Aladin, Bu, Aladin akan segera datang ke rumah ini. Nah, kali ini Kiki yakin, Bu.
Pasti langsung mak jos pleng lep langsung.
Lagi kalau kali ini.
Kamu sudah sangat baik, bekerja dengan baik, mengabdi dengan baik. So I have a reward for you.
Ibu, boleh ngomongnya diulang lagi?

Terima kasih, Bu. Ya ampun. Speechless.
Ricky mana ya? Katanya urusannya cuma bentar. Tapi nggak muncul-muncul.
Lu lama banget sih datangnya. Hampir aja gue tinggalin.
Sorry, ada urusan penting tadi.
Gue tahu. Pasti urusan cewek kan?
Ya, gitu deh.
Boleh, boleh, Pak.
mau kopi dong
Mau kopi?
sama in satu ya
itu masih bentar ya
tamu tadi kenapa pak
yang jauh canyon ini pak
Ya.
Bentar, Rik. Ada telepon.
Pak Randy. Tumben dia nelpon.
Ini Pak, saya kebetulan lihat Bapak di Stanford Cafe.
Bareng seorang laki-laki, Pak.
Boleh saya tahu siapa orang itu, Pak?
Kenapa dia tanya Ricky ya?
Oh, dia ini sepupu saya. Namanya Ricky.
Tapi saya boleh minta tolong ya, Pak?
Tolong Bapak jangan bilang ke sepupu Bapak.
Kalau saya menanyakan tentang dia.
Nanti saya akan jelaskan kenapa saya menanyakan tentang dia ke Bapak.
Kok aneh banget Pak Randy?
Kayaknya dia ada masalah sama Ricky.
Kok sebut-sebut nama gue?
Oh, ini teman gue.
Tadi kebetulan dia lewat sini, katanya dia ngeliat gue sama lo.
Terus dia tanya, makanya gue jawab.
Lo dari dulu emang gak berubah ya?
Di otak lo ini nih, isinya cuma cewek, cewek, dan cewek.
Ada nggak sih yang lain isinya tuh?
Ada, nggak ada.
Ya daripada lo pacaran lo sama buku.
Ya sekali-sekali hidup enjoy lah, nikmatin bro.
Tunggu dulu dong.
Gue itu belajar untuk cari ilmu.
Dan itu kenikmatan hidup gue.
Gue jadi penasaran, ada masalah apa Randy sama Ricky?
Semoga kali ini rencana gue berhasil.
Semoga Aldebaran dan Mbak Andin gak ngusik hidup gue lagi.
Dan semoga Nino tetap percaya sama gue.
Aku masih benar-benar gak nyangka.
Bisa-bisanya mereka nyudutin kamu.
Aku juga bener-bener sedih.
Kakakku sendiri setega itu sama aku. Apa? Halo, Pak.
Di mana, No? Ini lagi menuju pulang kok, Pak. Bareng.
Elsa? Iya. Oke, Papa tunggu kalian di rumah ya. Ada yang Papa